Kamu jangan suka stres.
Nanti kamu cepet tua.
Uci teh juga.
Buat Kang Cuy aja.
Kang Bos teh kurang suka.
Makanan yang terlalu manis.
Kang Bagja teh.
Setiap Mimin kirim makanan.
Tidak pernah mau diterima.
Bukan gak mau, Nin.
Mimin teh datangnya di waktu yang tidak tepat.
Kebetulan makanan yang dibawa sama Mimin teh.
Makanannya selalu cocok buat encuy.
Jadi goreng pisangnya teh buat cuy aja ya.
Kan encu yang nganterin pisang ke rumahnya.
Kalau Kang Bagja tidak mau.
Assalamualaikum, Kang Bagja.
Waalaikumsalam.
Rayuan kamu teh kurang mantap.
Cuy mah cuma bantuin Kang Bos aja.
Kasian Kang Bos suka kebingungan kalau Mimin datang.
Dia teh tidak akan berhenti.
Sebelum Bagja bisa menerima dia.
Kalau seandainya tes saya terima.
Pasti dia datang lagi.
Si Icuy teh disuruh pacarin saja si Mimin.
Biar dia tidak mengganggu kamu.
Waktu zuhur. Duh, jangan-jangan ini teh bener Ustadz Kemet sakit.
Azan saja, sudah waktunya.
Jawab. Jennifer pikirin dulu kalimatnya Bu Guru, ya.
Iya, Bu Guru.
Jangan langsung dijawab. Jennifer pikirin dulu kalimatnya Bu Guru.
Sekolah siapa yang Bu Guru maksud?
Iya, Bu Guru.
Sudah apa, Bu Guru?
Kalimat Bu Guru yang tadi sudah Jennifer pikirkan belum?
Yang mana, Bu Guru?
Yang tentang sekolahan.
Sekolah kenapa, Bu Guru?
Kita mulai lagi dari awal ya.
Ya, Bu Guru.
Minum dulu aki jelidrinya.
Bu Guru minum ya.
Hari ini panas sekali ya.
Ah, iseng aja.
Kita kan udah lama juga gak ke rumah Idoi.
Kamu saja, ngapain ngajak saya?
Biar kamu nanti yang temenin Idoi ngobrol.
Kamu apaan sih, Kum?
Saya teh ngajak kamu ke rumah Idoy, nggak ada hubungannya sama Bu Yola.
Memang kamu tidak tahu Bu Yola ada di rumahnya Idoi?
Bu Yola ada di rumah Idoi.
Kalau Bu Yola ada di rumah Idoi? Ya dari edaran tadi pagi yang dibagikan ke kita.
Edaran yang mana ya?
Saya belum sempat baca.
Kamu mah.
Kamu panas tidak?
Baru mau ke rumah kamu.
Bu Guru Yola ada di rumah kamu?
Kamu satu kelompok belajar sama Jeniper, Ceng.
Ya ampun, kenapa sih ya kalian berdua ini selalu berburuk sangka sama saya ya?
Ada apa ya dengan saya ya?
Tadi Jeniper belajar apa?
Nggak tahu atukum.
Kan saya ada di sini.
Iya, tadi saya di rumah.
Iya, tadi Jennifer belajar apa di rumah?
Belajar yang ada di buku atukum.
Iya, buku apa?
Buku warna biru, Ceng, bukunya Jennifer.
Kita ngobrol berdua aja yuk.
Cuekin aja deh, cuekin.
Ngapain diajak-ajak dia?
Capek tau gak sih, capek.
Kamu panas tidak, Dang?
Sesuai nama saya, si Dadang.
Lagi hareudang.
Si Aceng teh kenapa itu wajahnya begitu?
Tahu atuh Kang Dadang.
Marah marah terus sama aku.
Kamu jangan suka stres.
Nanti kamu cepet tua.
Makanya jangan suka ngetawain orang.
Ada api sedikit saja.
Kamu menjual tanah kamu.
Hanya untuk merenovasi rumah.
Jaga rumah kamu baik-baik.
Terutama malam hari.
Pastikan kompor di belakang sudah mati.
nah khi chris saling ikuti kan
ngapain dengan mpp martinez
demi semua orang